Suporter Islandia selama ini memang terkenal dengan militansinya saat memberikan dukungan untuk tim kesayangannya.
Beragam cara dilakukan untuk mendukung skuad Strakamir Okar di Piala Dunia kali ini.
Salah satunya adalah dengan melakukan perjalanan darat dari Islandia menuju Rusia.
Seperti yang dilakukan oleh dua orang supporter Islandia berikut ini.
Suporter Islandia memang tak ada habisnya menghadirkan beragam cara menarik.
Dalam mendukung tim kesayangan mereka berlaga di turnamen-turnamen besar.
Setelah sebelumnya gerakan Viking Clap yang menjadi booming di kalangan pecinta sepak bola,
Kali ini, dua pria asal Islandia kembali menunjukkan dukungan dengan cara berbeda.

Pria ini rela menempuh perjalanan darat dari Islandia menuju Rusia dengan menempuh jarak sejauh 5.000 km.
Pria yang diketahui bernama Hilmir Kirtensen dan Greter Johnson ini
Membutuhkan waktu selama 14 hari untuk melakukan perjalanan dari Reykjavik, Islandia ke Moskow, Rusia.
Keduanya berkendara menuju Jerman untuk kemudian menyeberang melalui Polandia.
Lituania, Latvia, sebelum akhirnya tiba di Moskow, Rusia.
Dan menonton laga Islandia melawan Argentina.
Sabtu lalu yang berkesudahan imbang 1-1.
Keduanya mengaku melakukan hal ini sebagai kecintaan kepada Islandia.
Dan untuk memeriahkan euforia Piala Dunia di seluruh dunia.
Just taking a Russian car, which is not known for being reliable or the best choice for a long journey, and
Driving all the way from Iceland to Russia for an event that is so far away with such

Idea that is a great idea. Why do it? Because
Just too good a chance to pass up.
We go to Russia for the World Cup.
We have this Russian car that we could paint in Icelandic.
To support Argentine national team.
But it was just too good to pass up.
Selama perjalanan, Kjartansson dan Gretar Jensen selalu mengenakan atribut khas Islandia.
Serta mewarnai mobil mereka dengan corak biru sesuai warna kebesaran Islandia.
Mereka saat ini telah tiba di Volgograd untuk menyaksikan langsung Gylfi Sigurdsson.
Dan kawan-kawan bertanding melawan Nigeria Jumat malam.